Waduh. Saan si gendut si Adam itu kamarnya enakan gini. Biarpun rumahnya udah tua, bangunan klasik.
Tapi masih bagus terawat gini, bersih tuh. Waduh, lantainya juga kasur lega, bisa berlima saya.
Di sini. Waduh, paingan we, awakna lebar si gendut eh. Tuh, wah, TV-nya.
Anak kecil lagi lewat, habis pulang sholat maghrib. Dia itu didadahin sama hantu tanpa kepala.
Dan sejak saat itu.
Hantu tanpa kepala sering mengganggu orang-orang, apalagi anak kecil yang badannya gemuk kayak kamu.
Hantu orang Belanda yang bunuh diri. Mereka kasih nama hantu jeruk purut.
Kali, aku haus nih, aku mau ke dalam dulu ya.
Untung kali nggak tahu.
Sebenarnya aku takut lama-lama di sini.
Kayak ada bayangan.
Ada suara yang main.
Itu.
Ada hantu, ada hantu.

Rafa, coba kamu lihat baik-baik deh.
Nggak mau, Rafa nggak mau.
Ini kan cuma kepala boneka.
Wah, ternyata bener boneka.
Kasian ya pemiliknya.
Kalau tahu bonekanya udah putus begini.
Malah kesian-kesian sama boneka doang.
Kali kita pulang aja ya, Kak.
Rafa nggak mau nginep di sini.
Gak boleh gitu, Rafa.
Kita kan udah janji sama Adam.
Kita kan mau nginep di sini.
Gak enak ah sama Adam.
Tapi di sini serem, Kak.
Udah gak apa-apa.
Kali di sini.
Saan si gendut si Adam itu?
Kamarnya enakan gini.
Biarpun rumahnya udah tua.
Bangunan klasik tapi masih bagus.
Terawat gini bersih tuh.
Waduh, lantainya juga.
Bisa berlima saya di sini.
Awakna lebar si gendut eh.
Tuh, wah, TV-nya juga.
AC.
Gaya.
agak ini aja
gada ada apa apa
tidak ada apa
AC.

Lampuna ya.
Eh, ah, saya udah tahu lah.
Bima, saya sudah tahu dari awal tadi ketemu udah begini begini.
Jangan kegatalan deh. Saya ini RT loh.
Jangan macem-macem. Saya pejabat ini.
Ngumpet. Lempar batu sembunyi tangan.
Nanti begitu Bulbul Effendi.
Keluarlah, geus teu lucu lah.
Bima. Tong gitu carana Bima.
Ngaget-ngagetin saya aja di atas. Saya tuh lagi sendiri kaget loh.
Bukannya saya takut, tapi saya kaget.
Loh, loh, loh, loh. Kaget kenapa, Pak RT?
Tadi di kamar colek-colek saya segala.
Ntar kalau dilihat orang jadi fitnah.
Di kamar berdua duaan, ganggu gangguin.
Maksudnya apa coba? Saya ini RT loh, jenderal di kampung sini.
Pak, loh dari tadi saya di sini loh, Pak.
Siapa yang gangguin sih?
Yalah, ndak ada yang nyolek-nyolek.
Ya nggak mungkin banget lah.
Tadi kan saya lagi lihat lihat lihat dicolek.
Nggak boleh begitu dong.
Ini udah goreng tepung, nyolek-nyolek saya di kamar.
Saya lagi asik-asik nih lihat, lihat celengak celenguk.
Dicolek kan bisa jadi fitnah.
Pak Rete, kayaknya mulai halusinasi ini mah.
Bi Ima teh dari tadi di sini.
Oh, Bima saya tahu.
Kayaknya ini mah akal-akalannya Pak Rete.
Dia teh kayaknya seneng sama Bima.
Pengen digodain tapi malu.
Bilang aja kalau Pak RT itu pengen digodain sama saya, ya kan?
Berarti cinta Bi Imah ndak bertepuk sebelah tangan.
Jadi kesalahan.
Namanya koker-koker kode keras.
Bi Imah tahu kok.
Kalau Pak RT ini sudah lama menduda.
Rafa, kita sholat subuh dulu yuk.
Tunggu, Kak, ini lagi seru nih.
Sholat nggak boleh tunda-tunda loh.
Jangan main handphone terus.
Tunggu, Kak, ini lagi seru.
Ya udah, kali tinggal.
Kak, tunggu Kak.
Kali mana sih?